Lobi kamar jenazah. Rumah Sakit Sardjito mencatat sejak Sabtu hingga Minggu pagi terdapat 63 jenazah meninggal dunia. 33 di antaranya meninggal setelah oksigen pada sistem oksigen sentral habis pada Sabtu jam 8 malam. Setelah itu, Rumah Sakit Sardjito menyuplai oksigen dari tabung-tabung oksigen cadangan serta 100 tabung oksigen tambahan dari Polda DIY yang datang Minggu dini hari. Pasokan oksigen baru normal pada Minggu jam 4 pagi. Permasalahan oksigen di Rumah Sakit Sardjito mulai muncul Sabtu pagi yang membuat Direktur Utama Rumah Sakit ini bersurat ke Kementerian Kesehatan, Pemda DIY, dan sejumlah pihak terkait. Data tersebut adalah data Sabtu pagi sampai data Minggu pagi ini tadi memang ada 63 pasien. Dari jam 8 malam sampai pagi tadi ada 33 yang meninggal. Cuman kami belum melakukan memastikan apakah karena ini karena oksigen atau bukan. Banu menambahkan, jumlah kematian ini termasuk anomali.
Dan baru pertama kali ini terjadi.
Dalam sejarah Rumah Sakit Sardjito.
Sementara akibat lonjakan kematian ini, Rumah Sakit Sardjito telah meminta bantuan.
Dari posko dukungan Satgas COVID-19 DIY untuk membantu proses pemulasaraan jenazah.
Sarjito memang terjadi ke semacam stuck kaitannya dengan saking banyaknya ya.
Saking banyaknya terus kami diminta untuk membantu dan ya sudah kita sekarang.
Memposisikan dua personil untuk membantu memilah dan sekaligus mendistribusikan itu.
Supaya segera bisa dimakamkan.
Saat ini Rumah Sakit Sardjito telah dipasok 20 ton oksigen cair.
Namun bila tidak ada pasokan tambahan, oksigen akan kembali habis maksimal 2 hari ke depan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.